Akibat manajemen tidak tertata dengan baik selama bertahun-tahun,
Dokter spesialis di Rumah Sakit Dr. Kusnadi Bondowoso.
Mengundurkan diri dari status pegawai negeri sipil.
Mereka juga meminta surat izin praktek rumah sakit dicabut.
Para dokter ini kecewa terhadap fasilitas rumah sakit yang dinilai sudah tidak layak.
Sebanyak 22 dokter spesialis Rumah Sakit Dr. Kusnadi Bondowoso.
Dikabarkan mengundurkan diri sebagai pegawai negeri sipil.
Bahkan mereka juga meminta izin prakteknya dicabut.
Menyusul kekecewaan bertahun-tahun yang dialami para dokter.
Para dokter mengaku sudah tidak tahan dengan kondisi rumah sakit yang dinilai mismanagement.
Banyak peralatan yang seharusnya diganti.
Malah diberikan barang yang tidak dibutuhkan yang nilainya mencapai miliaran rupiah.
Kita kan yang tahu persis nih, apa yang dibutuhkan oleh pelayanan kesehatan.
Artinya kalau seandainya kita butuh sesuatu.
Tapi nanti ternyata yang keluar berbeda.
Contoh sederhana, kita butuh gunting yang sudah lama tidak gunting operasi.
Alat operasi itu sudah lama semua.
Sementara pihak rumah sakit mengaku kabar pengunduran diri tersebut adalah isu.
Buktinya hingga kini pelayanan di rumah sakit masih berjalan lancar.
Jadi sementara begini, jadi ini kan isu ya.
Jadi kami sendiri juga.
Belum bisa menyikapi terkait kalau isu itu ya.
Maka yang terjadi bahwa pelayanan di rumah sakit ini tetap berjalan.
Para dokter berharap manajemen segera memperbaiki diri.
Pasalnya selain terkait pelayanan, ini juga menyangkut nyawa manusia.